Udah kejadian belum 2-3 bulan terakhir ini?
Saya sudah meramalkan itu.
Sekitar hampir 8 bulan lalu.
Rocky ada di satu stasiun TV yang lain.
Di satu TV lain saya katakan bahwa akan ada seperti ini.
Dan itu virusnya sama. Karena setahun sebelumnya sudah saya pelajari. Sama.
Iya, jadi Budiman ini dia punya peta di kepalanya tuh.
Yang seharusnya diuji di dalam waktu.
Bukan peta itu diturunkan supaya fit and proper dengan keadaan.
Kan kecepatan ya.
Supaya nggak terlalu cepat saya hambat dulu ya.
Saya ganjal sedikit.
Oke, boleh.

Debat soal perda syariah misalnya hari ini.
Partai-partai Islam itu justru menang di wilayah sekuler.
Perda syariah itu kebanyakan adalah hasil kerjaan kabupaten, provinsi.
Yang isinya adalah PDIP itu justru.
Demi apa? Demi ideologi? Bukan, bukan demi ideologi.
Demi transaksi aja. Disogok pakai perda syariah.
Karena itu adalah pernah menjadi basis Islam.
Supaya dapat suara, bukan karena ideologi itu.
Itu risetnya ada.
Jadi dengan kata lain yang disebut pembelahan ideologi.
Itu dibikin blur oleh transaksi politik.
Transaksi bahkan di bawah meja tuh.
Tetapi yang keluar di publik.
PSI kan bikin blunder akhirnya kan.
Karena nggak ngerti keadaan mikropolitiknya apa.
Seolah itu terjadi karena pembelahan ideologi.
Enggak, itu tukar tambah politik.
Jadi virusnya Le Pen, virusnya Trump yang dikatakan Romi.
Itu tidak akan bisa masuk. Nggak ada itu.
Kita punya antibody sendiri gitu.
Bukan antibody, kita nggak ngerti bahwa itu virus itu.
Belum sampai ke situ gini.
Virus di kita itu virus yang dangkal lah.
Belum nyampe ke virus 4.0 itu.
Enggak, menurut saya justru karena kedangkalan itulah.
Maka tingkat penyebarannya.
Itu menjadi semakin cepat.
Di Perancis, orang ketika mendapatkan propaganda rasis.
Seorang Mariang Lepeng.
At least dia tahu halaman mana dari bukunya Jean.
Yang harus dia baca.
Eksistensi manusia itu bukan ditentukan oleh sekedar rasnya.
Secara elektoral kalah Le Pen.
Ya, enggak, artinya justru karena itu bisa kalah.
justru karena itu bisa kalah
Tapi masalahnya begini, di Indonesia ini.
Apa yang dikatakan Rocky bedakan.
Saya mau ceritakan satu sisi. Oke.
Pemetaan itu sudah jelas.
Misalnya sebenarnya pemilih PAN.
Dari segi cara berpikirnya itu muslim.
Dan kemudian ketika perilaku elitnya menyimpang.
Artinya transaksi politik elitnya.
Melawan arus dan kehendak maupun hasrat politik pemilih tradisionalnya.
Itu apa? Penurunan.
Kalau dikatakan apa Rocky, betul, aku nggak membantah.
Bahwa ada beberapa cabang PDI Perjuangan juga melakukan transisi transisi.
Apa yang terjadi, Rocky?
Pada pemilu berikutnya. Dan
Ketika isunya udah soal pemilihan presiden kemarin 2014.
Ketika arus pemilihan pada Pak Jokowi adalah melawan konservatifisme.
Yang dibawa oleh Prabowo.
Apa yang terjadi?
PDI Perjuangan lebih sedikit suaranya daripada yang diprediksi.
Jadi ada hukuman elektoral.
Ada hukum elektoral ketika sebuah elit partai di cabang tertentu.
Melakukan pengkhianatan terhadap ritme ideologi dan ritme biopolitik masa pendukungnya.
Biopolitiknya Pak SBY.
Juga kemarin curhat sesuatu.
Pak SBY curhat sesuatu yang agak menurut saya berbeda dan tidak di highlight beberapa waktu terakhir.
Kita dengarkan yuk.
Sejak berlangsungnya Pilkada Jakarta tahun 2017 yang lalu.
Saya berani mengatakan bahwa politik kita telah berubah.
Apa yang berubah?
Yang berubah adalah makin mengemukanya politik identitas atau politik SARA.
Hingga hari ini, saya mengikuti dengan seksama.
Memang ada fenomena dan realitas baru yang harus saya katakan makin mengemukannya politik identitas.
Dan politik yang berbasiskan ideologi dan paham.
Nggak seperti itu. Keresahan.
Yang saya sesalkan adalah para jubirnya di sosial media justru mengeraskan apa yang dikhawatirkan oleh ketua umumnya ini. Mengeraskan itu gimana? Artinya.
Artinya justru bertentangan.
bertentangan dengan apa yang menjadi perhatiannya pak sby
Yang menjadi keprihatinan Pak SBY. Dan.
saya sepakat saya gak tau apa yang dikhalangkan diketahui oleh ketua umumnya ini
Saya nggak tahu apakah di Partai Demokrat sekarang ada pertentangan antara garis konservatif dan garis progresif ya.
Tapi kalau Pak Jokowi.
Jangan mengarah ke Rocky tangannya.
Kalau Pak SB mengatakan begitu, mudah mudahan ini kemenangan garis progresif di tubuh Partai Demokrat.
Rocky gimana melihat keresahan Pak SBY ini?
Sama nggak dengan keresahan?
Kira saya sepakat dengan Pak SBY.
Dia membaca politik dari dalam partainya.
Karena itu dia mesti ucapkan itu. Berarti ada.
Bukan soal.
Tapi cara orang membaca untuk menemukan apa yang mesti diucapkan pada publik.
Nah, itu baik karena ditemukan oleh orang yang sehari-hari menggeluti politik.
Nggak mungkin dijadikan meme.
Karena itu antara percaya nggak percaya, tapi orang.
Boleh ada yang percaya, boleh ada yang enggak.
Tapi akan ada pembahasan itu.
Tetapi Pak Jokowi terus menerus dihujat hanya karena.
Salah ucap. Soal terakhir apa kemarin itu.
Bikin universitas kelapa sawit segala macam tuh.
Ide yang tiba-tiba datang lalu dianggap.
Wah, ini pasti brilian ide itu tuh.
Nanti kalau dia Pak Jokowi datang ke Brebes tiba-tiba.
Idenya bikin fakultas telur asin dan daun bawang misalnya tuh.
Kan nggak di brief kan?
Nggak ada soal sebetulnya, tapi saya perhatikan.
Buser-buser istana nggak mampu membela kekacauan diksinya Pak Jokowi.
Ke apa namanya sesi terakhir sebelum.
Mas Budiman ada.
Menanggapi Rocky? Pak Jokowi.
Nanti akan ada masuk pertanyaan terakhir.
Karena itu jangan kita bikin bandingan dengan soal Perancis, Amerika segala macam.
Tadi you benar, begitu ada problem rasisme orang baca buku sejarah di Perancis.
Di sini dia mau baca buku apa?
Justru karena itu, maka itu berarti menegaskan apa yang saya katakan.
Di Indonesia pembelahannya menjadi semakin tajam.
Menjadi semakin lebih sengit.
Dikarenakan tidak ada verifikasi.
Bukan soal verifikasi, justru memang nggak masuk.
Orang nggak peduli. Orang Prancis peduli karena itu dia cari literatur.
Kita nggak ngerti.
Yang masuk adalah waktu kita nggak banyak.
Kita terbatas sekali. Kita akan lanjutkan di diskusi berikutnya.
Satu bulan lagi kita akan ketemu lagi di
Ini udah selesai.
Oh, udah selesai waktu ini, tapi saya meminta 10 detik, 10 detik.
Apa yang paling bagus dari 2 bulan terakhir yang dilakukan oleh Prabowo dan Sandi?
Politik akal sehat. Dari
Dari perspektif Budiman Sujatmiko.
Akhirnya setelah saya belejeti berkali-kali salah satunya.
yang bagus ya
Ada fair house of falsehood, akhirnya mereka mau berbicara soal program.
Meskipun juga, meskipun agak berbau okoc.
Misalnya naikkan gaji guru 20 juta kan oke oke.
oke sepuluh detik dari anda
Apa yang bagus dari Jokowi 2 bulan ini?
Gak ada, karena terus menerus yang diucapkan Pak Jokowi besok paginya jadi meme, diolok-olok.
Dan olok-olok itu nggak bisa dibela oleh busernya. Itu menyesalkan sebetulnya.
Oke, terima kasih. Kita akan ketemu lagi satu bulan ke depan. Apakah retorikanya berkembang?
Atau kita akan bahas hal-hal yang sama saja sebenarnya.
Seperti bulan-bulan selanjutnya.
Ini apakah closing atau kita harus break dulu?
Kita break dulu, kami akan break sejenak.
Nanti kita akan ketemu di bulan depan. Terima kasih, Mas Budi.
Terima kasih Rocky, kami akan segera kembali.
Udah selesai.